Untuk urusan makanan, para atlet yang tinggal di Wisma Atlet Kemayoran disediakan dining hall besar dengan makanan yang sudah disesuaikan nutrisinya untuk asupan para atlet.
Ingin tahu seperti apa Dining Hall Asian Games 2018? Berikut liputan selengkapnya.
Di atas bangunan seluas 7.000 meter persegi ini, para atlet dan ofisial penghuni Wisma Atlet biasa makan.
Dining hall dengan kapasitas 3.000 tempat duduk setiap harinya mampu menampung 20.000 porsi makanan untuk 7 tower kontingen dan 9.000 atlet penghuni.
Dari mulai sarapan, makan siang hingga makan malam.
Hall besar ini mempekerjakan 1.200 pekerja dari mulai koki utama, pekerja dapur, ahli gizi, hingga volunteer Asian Games.
Semuanya merupakan pekerja profesional di bidang food and beverage.
Betul, kita punya tim.
Tim food safety kita yang pasti ngecek mulai dari raw material sampai makanan dimasak.
Makanan selesai dimasak ada namanya rapid test.
Kita coba, kita uji makanan itu ada kandungan racunnya, ada bakteri dan lain-lain.
Setelah itu makanan baru boleh keluar.
Terus untuk nutrition kita juga punya tim nutrition yang menentukan jumlah kalori, lemak, dan lain-lain yang dibutuhkan untuk atlet makanan tersebut.
Jadi memang menu itu di.
Susun berdasarkan itu.
Di dining hall ini ada beberapa stand makanan yang diisi berbagai makanan dari seluruh dunia.
Ada stand internasional yang berisi makanan dari Eropa dan Amerika.
Stand Timur Tengah, stand Asia Barat, Asia Tenggara, dan stand Indonesia.
Stand makanan Indonesia merupakan salah satu stand yang paling banyak digemari.
Para atlet mengaku puas dengan dining hall yang disediakan pihak panitia Asian Games.
This is my third tour for the Asian Game.
Started 2002, so I'm playing on the national team 16 years. And the dining hall.
It's been great. The accommodation is good, the food.
Pick and choose where you want.
Get something.
hanya memilih pilih di mana yang ingin dimakan untuk makan makan malam dan makan malam

Di setiap makanan yang disuguhkan ada informasi mengenai kandungan nutrisi dan bahan baku yang terdapat di dalam makanan.
Ada juga ahli gizi tempat para atlet bertanya soal asupan yang baik atau buruk untuk mereka.
Ahli gizi akan memberikan informasi mengenai kandungan makanan.
Dan juga memberi informasi kepada atlet yang memiliki alergi makanan.
Di semua makanannya ada nutrition facts-nya.
Jadi itu sangat penting dan saya sangat berterima kasih ada itu.
Jadi ya yang harus turun berat badan atau harus jaga berat badan itu sangat membantu.
Dining hall ini dibuka dari jam 5 pagi hingga jam 1.